Jadi itu yang penting adalah ya, yang pertama yang sudah kita kembangkan, mengukur suhu dulu.
Yang kedua yang kita kembangkan juga, kita juga mengembangkan indeks yang disebut indeks risiko sistemik.
Nah, yang ini kita ingin mengidentifikasi apakah ada potensi yang bisa menimbulkan risiko sistemik.
Itu memang dibangun dengan berbagai indikator, terutama di sektor perbankan.
Bagaimana ketahanan likuiditasnya, bagaimana ketahanan permodalannya, bagaimana keterkaitan bank satu dengan bank lainnya, bagaimana kompleksitas usahanya.
Karena bank itu kalau semakin kompleks gitu ya, juga ada potensi risiko sistemnya juga besar.
Juga tadi sudah saya sebutkan tadi bahwa kalau bank itu keterkaitan bank satu dengan bank lainnya.
Bahkan dengan lembaga keuangan di domestik maupun internasional semakin tinggi.
Maka apabila terjadi suatu masalah di bank itu, tentunya potensi risiko merambat ke banyak bank itu.
Itu yang sudah kita kembangkan.
Kemudian juga kita mengembangkan alat-alat ukur untuk memonitor.
Setiap perkembangan dari indikator itu.
Istilahnya kita ada heat map.
Heat map itu lebih jangka pendek lagi, lebih jangka pendek lagi.
Jadi apakah ada sinyal, kita juga kita warnai itu.
Kalau hijau itu normal, kalau sudah agak pink itu kita sudah meriang.
Kalau sudah semakin merah itu sudah menuju harus cepat-cepat di segala macam itu. Nah,
Setelah kita melakukan identifikasi terhadap potensi.
Risiko tadi yang penting itu adalah kita koordinasikan.
Kita koordinasikan tindak lanjutnya.
Baik Pak Darsono, kita berharap tentu saja kebijakan maupun pengawasan makroprudensial ini dapat berjalan dengan baik.
Karena kita juga tidak ingin krisis yang pernah menimpa bangsa Indonesia ini terjadi lagi.
Pak Darsono, terima kasih telah bergabung bersama kami di Money Report.
Anda bisa mengakses informasi bisnis terkini di website kami di beritasatu.com.
Anda juga dapat mengirimkan informasi dan saran ke email kami di news@berita12tv.
Sesaat lagi rangkaian informasi aktual sepanjang hari akan kami hadirkan dalam Jurnal Malam.
Saya Kevin Egan, mewakili rekan yang bertugas undur diri.